Ternyata kondisi Dewi belum memungkinkan untuk di kemo atau diradiasi.
Karena kondisi Dewi masih terlalu lemah.
Jadi untuk sementara hanya bisa dilakukan pengobatan dengan obat-obatan secara rutin.
Dan jangan sampai stres.
Dan aku akan dampingi kamu terus.
Aku akan pastiin kalau kamu minum obat.
Kalau kamu cukup makannya.
Dan akan bantu kamu sampai kamu insya Allah sehat.
Polisi nanya apa Bu Dewi bisa melanjutkan penyelidikannya.
Bisa, Pak, saya udah merasa lebih baik kok.
Saya harus kembali masuk ke dalam.
Ah, mana sih?
Lagian bibi itu kalau motong sayur pakai pisau bukan pakai tang.
Gue mau motong kabel yang lebih-lebih tuh.
Kagak enak dilihatnya.
Biasanya ada di box.
Yaudah deh.
Kalau gitu gue mau bersih-bersih dulu.
ya udah deh
ya udah deh
Semakin kamu menekan Dewi,
Semakin aku akan tetap bertahan melindungi dia.
Dan semakin aku akan mencintai dia.
Kamu itu cuma korban pencitraannya Dewi.
Sudah cukup, Reva.
Karena sekarang mendingan kamu pulang.
Kalau kamu tidak mau pulang,
Saya akan menjebloskan kamu ke dalam penjara.
Saya akan laporin kamu ke pihak polisi ya.
Karena perbuatannya tidak menyenangkan.
Apa mau ke polisi?
Selamat pagi, Fahri.
Dewi sudah bisa pulang.
Gue pamit dulu ya.
Gue ada sidang pagi ini.
Kamu sampai ketiduran di sini.
Kita harus siap-siap ya.
Kita kan punya appointment.
Aku tahu kamu belum istirahat.
Dan aku mau kamu ketemu sama dia.
Habis itu kamu istirahat.
Gak apa-apa ya.
Pak, misi dulu ya.
Ya, Non Cherry, kenapa?
Om Oding yang nganterin Cherry ya.
Soalnya papa udah di rumah sakit.
Tapi ntar ya.
Om Oding mau simpen ini dulu.
Om Oding baru beli tang.
Tang itu apa sih, Om Oding?
Yang buat perang-perangan itu ya?
Tapi kalau tang yang itu disebutnya.
kendaraan lapis baja
Kendaraan lapis baja.
Bu Nisa bawa bawa tang kayak begini.
Iya, sama persis.
2 hari yang lalu.
Itu berarti malam sebelum Bu Retno kecelakaan.
Apa? Dewi udah dilepas.
Pak polisi, saya minta Dewi segera dipenjarakan.
Maaf, semua itu sudah sesuai dengan prosedur.
Ibu Dewi sangat kooperatif membuat BAP dan menjawab pertanyaan dari kami.
Dan kami juga tidak bisa menahan beliau lebih lama dari 2 kali 24 jam.
Maaf Bu, kami tidak mau melanggar undang-undang.
Terima kasih, Bu.
Aku keluar dulu ya.
Aku bisa gak aman kalau kayak gini caranya.
Pokoknya aku gak boleh tinggal diam.
Gak boleh ada satu orang pun yang tahu aku yang ngelakuin semua ini.
Aku gak mau disuntik, Pak.
Kamu gak apa-apa?
Aku mau disuntik, Om.
Nggak mau disuntik.
Yaudah kalau kamu nggak mau disuntik kita pulang ya.
Lama banget sih.
Aku tuh banyak urusan.

terima kasih juga udah nonton canalye optedahd

tentang duit ke cingaman sama
aku tuh peduli gak kayak udah kenapa dia yang ngat gitanya
Harus selalu semangat, banyak bersenyum gitu kan, karena itu penting sekali.
Loh kan ya kan Prof ya, itu kan sangat penting sekali untuk membantu kamu.
Membuat kamu merasa lebih pede, lebih semangat untuk bisa menghadapi penyakit ini.
Ternyata kondisi Dewi belum memungkinkan untuk di kemo atau diradiasi.
Karena kondisi Dewi masih terlalu lemah.
Jadi untuk sementara hanya bisa dilakukan pengobatan dengan obat-obatan secara rutin.
Dan jangan sampai stres.
Aku akan dampingi kamu terus.
Aku akan pastiin kalau kamu minum obat, kalau kamu cukup makannya.
Dan akan bantu kamu sampai kamu insya Allah sehat.